Duka keluarga menyambut kedatangan 9 jenazah warga RT 09 RW 03.
Kelurahan Pengampelan, Kampung Cibetik, Kecamatan Walantaka, Serang pada Selasa malam.
Sementara itu, ratusan warga menyambut kedatangan 9 jenazah yang akan disolatkan di Masjid Baitus Sururur, Cibetik, Walantaka, Kota Serang. Kepada sopir sendiri, Akang berharapnya seperti apa? Kepada sopir odong-odong ini? Kalau berharap saya sopir odong-odong seumur hidup. Dihukum seumur hidup. Ini anak. Usai disolatkan di masjid oleh ratusan tetangga.

Ikut menyolatkan jenazah.
Adapun 16 orang menderita luka ringan, 9 luka berat, dan 4 orang dalam kondisi kritis kini masih dalam perawatan medis.
Sedangkan untuk proses hukum terhadap sopir odong-odong, Subadri meminta masyarakat terutama keluarga korban untuk menyerahkan sepenuhnya kepada pihak kepolisian.
Gitu. Artinya terkait tentang supir kita serahkan ke pihak yang berwajib, dalam hal ini Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Mohon doanya semuanya dan mohon doa agar semua keluarga yang ditinggalkan bisa.
Sabar dan menerima musibah.
Odong-odong berpenumpang 31 orang yang merupakan ibu-ibu dan anak-anak tertabrak kereta api di perlintasan kereta api sebidang tanpa palang pintu.
Di Desa Silebu, Kecamatan Kragilan, Kabupaten Serang, Banten pada Selasa siang.
Orang meninggal, tiga di antaranya anak-anak, dan puluhan orang lainnya menderita luka ringan hingga berat.
Sebagai bentuk kepedulian serta rasa bela sungkawa.
Terhadap puluhan korban tragedi kecelakaan maut yang melibatkan odong-odong dengan kereta penumpang.
Jurusan Merak Rangkas Bitung, Banten, puluhan warga Kampung Silebu, Serang, Banten menggelar tahlil dan doa bersama di lokasi kejadian.
Tim Liputan CNN Indonesia.